Sebuah kolaborasi antara Asus dan CNN Indonesia didukung oleh Microsoft.
Ada gue Pandji Pragiwaksono yang akan jadi host di acara ini dan kita akan bertemu dengan seorang incredible person. Bentar lagi kelihatannya akan datang.
Yang akan berbagi pengalamannya di dunia bisnis, terutama bisnis fashion muslimah, busana muslimah.
Siapa orangnya kita tunggu.
Itu dia, coba kita samperin ya.
Ajeng, selamat datang. Thank you. Mari silakan masuk.
Mari. Ajeng, silahkan, silahkan duduk di sini. Hai Mas Pandji.
Baik, Ajeng sendiri gimana?
Hijabnya benar-benar luar biasa ya.
Tapi di pandemi kayak gini gimana? Keganggu kah?
Atau? Lumayan, menurut saya sih justru berkah ya di pandemi ini. Aku sambil buka laptop ya, Mas.
Silakan, silakan, silakan. Oh, masih sibuk juga ternyata ya.
Iya lumayan lah, karena memang di pandemi ini behavior masyarakat kan berubah.
Yang tadinya mungkin mereka itu kebanyakan offline, belanjanya ke store atau offline yang lain.
Sekarang tuh berubah jadi ke online gitu.
Banyak orang akan berasumsi pandemi ini membawa kesulitan, tapi ternyata di balik semua itu ada peluang-peluang juga.
Iya, benar benar.
Yang bisa dimanfaatkan dengan baik.
Nah, banyak yang tahu hijab ini kan tentu sebuah platform yang luar biasa, empowering.
Banyak orang yang tadinya cuman bisa berhayal doang untuk bisa memasarkan karyanya dari sisi fashion, punya tempat seperti Hitch Up.
Dan Ajeng juga salah satu enablernya lah yang membuat rezekinya banyak loh. Jadi
Jadi rezeki orang-orang datang karena Ajeng, Ajengnya jadi rezeki juga gitu.
Mungkin pertanyaannya gini, orang kan perjalanannya beda-beda ya untuk memulai kewirausahaan.
Dan memang harus diakui sekarang kan menjadi entrepreneur kan kayaknya hits banget ya gitu.
Banyak yang pengen jadi entrepreneur, tapi perjalanan menuju ke situ beda-beda.
Nah, kalau dari Ajeng sendiri sampai kepada keputusan kayaknya gue mau berwirausaha deh, itu gimana ceritanya?
Bisa dibilang ceritanya cukup panjang nih Mas Panji ya.
Bisa dibikin novel. Ini kita akan 8 episode hanya Ajeng.

Jadi kalau ditarik lagi ke belakang gitu ya, itu memang dari kecil, lingkungan keluarga juga.
Kebetulan ibu bapak aku juga usaha, wirausaha juga.
Terus Apa kalau boleh tahu wirausahanya?
Dulu itu di bidang telekomunikasi juga.
Zaman dulu kan kita masih pakai pager gitu kan. Ada.
Aduh, angkatannya, ampun. Kabel ya segala macam gitu. Jadi Iya.
Udah biasa ngelihat ibu sama bapak itu bergulat dengan kewirausahaan lah gitu.
Dari remaja tuh udah suka disuruh kayak nulis invoice gitu.
Saya nulis diary loh. Ajeng zaman.
Kadang-kadang zaman dulu tuh kalau bagi rapot kan ada tulisan pekerjaan orang tua.
Wirausaha itu jarang banget yang orang tuanya wirausaha.
Wirausaha tuh apa sih?
Nah, seiring berjalannya waktu, kebetulan aku tuh kuliahnya ilmu politik.
Kuliahnya ilmu politik.
Kuliah ilmu politik.
Jadi nggak ada waktu kuliah itu memang bisa dibilang nggak belajar bisnis secara formal gitu.
Tapi waktu kuliah itu udah tertarik karena masuk kuliah itu lagi zaman Krismon.
Lagi zaman Krismon itu kan susah ya, bisa dibilang yang susah.
Jadi struggle-nya itu keluar gitu.
Spiritnya untuk daya tahan, daya juang kehidupan tuh muncul banget.
Mulai di kuliah itu jualan pulsa lah, jualan jilbab, jualan kue.
Pokoknya banyaklah jualan jualan jualan.
Nah, kebetulan waktu itu ada teman yang misalnya Fakultas Ekonomi kuliahnya ikutan sit in di situ.
Jadi walaupun misalnya kuliahnya ilmu politik, tapi sering sit in di kuliah-kuliah yang lain gitu.
Kalau misalnya ada manajemen, misalnya Pak Rhenald bagus gitu.
Kemarin Kasali datang ke kelasnya, sit in, minta izin, duduk kayak gitu.
Jadi.
Ya bisa dibilang dapetin ilmu bisa dari mana aja.
Nah, mulai tertarik bisnis karena waktu itu dapat inspirasi atau pencerahan gitu lagi kuliah. Gitu.
Tring tring tring, ada pencerahan gitu.
Itu lagi mata kuliahnya ketahanan nasional atau pertahanan negara, saya lupa.
Jadi Sorry, dapat inspirasi untuk pada akhirnya ke bisnis dari mata kuliah ketahanan nasional.
Karena waktu dosennya bilang gini, ketahanan nasional itu bukan sekedar berapa banyak army yang dimiliki nama negara.
Tapi gimana kalian bisa jualan ketoprak ke Kanada katanya gitu.
Mikir kan, jualan ketoprak ke Kanada gitu kan.
Artinya tuh sebenarnya meaningnya tuh dalam gitu.
Sekarang kita baru ngerasain zaman itu tahun 2000-an awal, mungkin kita nggak kebayang makan bibimbap gitu misalnya dengan sangat passionate gitu.
Betul, betul sekali.
Kita lebih bangga nge-instagramin sushi daripada lemper gitu.
Iya, betul, betul.
Nah, mungkin itu belum kerasa, tapi sekarang udah kerasa banget gitu.
Nah, sejak saat itu pas dosen cerita kayak gitu langsung mikir.
Apa ya yang bisa saya bawa nih keluar gitu?
Tapi ini punyanya Indonesia nih istilahnya gitu.
Nah, waktu itu mikir gini, waktu itu kebetulan udah berjilbab juga.
Terus teman-teman mulai banyak kan yang suka beli misalnya barang-barang branded gitu.
Oh, kenapa Indonesia nggak bisa ya? Kan kita yang pakai jilbab gitu.
Kita yang istilahnya bisa dibilang punya DNA-nya gitu.
Mungkin dari kecil habis lahiran langsung pakai jilbab gitu kan.
Lagi medong kan?
Ya, di bedong, betul, betul, betul.
Jadi sebenarnya kita udah punya DNA-nya untuk itu gitu.
Jadi sebenarnya kalau misalkan pertanyaan kemudian kenapa wirausahanya ke busana muslimah?
Berarti turunannya adalah dari obrolan atau dari mata kuliah ketahanan nasional itu?
Iya, karena waktu itu udah mikir, terus dicatat ke notes gitu.
Akhirnya kan kebawa terus kan.
Walaupun misalnya udah selesai kuliah, terus misalnya kerja ke mana, ke tempat A, B, C, D, F, G.
Tapi tetap ada pengen bikin sesuatu gitu.
Nah, kebetulan waktu itu menikah sama Mas Zaki yang juga punya spirit entrepreneurship.
Dan spirit yang gimana caranya kita bisa kontribusi juga nih ke Indonesia.
Nah, alhamdulillah waktu itu ide tentang bikin platform ini disambut juga dengan sangat baik.
Akhirnya kita mulai dari riset bareng.
Terus ya kita ngembangin juga, dibantulah sama suami juga.
Membangun bisnis Bersama dengan membangun rumah tangga. Support lah.
Tapi kalau bisa gue simpulin ya, berarti kurang lebihnya ketika dosen waktu itu ngomongin soal ketoprak dijual ke Kanada.
Itu tidak serta-merta membuat Ajeng ngerasa, oh ya mungkin gue kuliner kali ya karena pasarnya gede.
Tapi ngelihat sesuatu yang dekat juga dengan Ajeng, karena Ajeng juga berhijab, terus gitu paham dengan dunianya.
Mungkin itu bisa jadi yang kita bisa tarik adalah kadang-kadang bisnis juga nariknya dekat ke kita kah?
Harus kayak di mana peluang bisnisnya ya gitu.
Karena mungkin waktu itu bisnisnya mungkin belum terlalu, apalagi di awal-awal.
Berapa tuh berarti itu waktu mata kuliah ketahanan pangan?
2003 lah mungkin.
Ya, nggak seperti sekarang industrinya kan. 2003. Heeh. Iya.
Karena banyak orang yang suka bilang, bisnis mulainya dari mana ya? Dari ngelihat peluangnya kah? Atau dari ternyata kalau Ajeng ya dari yang deket aja gitu kan.
Nah, kalau nggak salah.
Tentu beda pasti.
Tapi apa ya, ekspektasinya ketika pindah ke dunia wirausaha apakah sama ataukah ternyata nggak seribet yang gue pikir gitu, atau ternyata
Ini jauh lebih ribet, mesti mikirin tanggal 25 biasanya kita deg-degan karena nerima, sekarang 25 deg-degan.
Ada nggak ya untuk dikasih?
Beda nggak sih gitu ketika ngantor dan bisnis dan seperti apa gitu?
Tentunya beda ya.
Dan waktu itu kan mulai bisnis.
Umurnya 25 tahun.
Jadi bisa dibilang lagi semangat-semangatnya gitu.
Nah, waktu mulai awal bisnis itu istilahnya ya kita menggaji diri kita sendiri gitu.
Dan harus berani apa ya resikonya.
Tadi ketakutan-ketakutan misalnya dulu biasanya dapat gaji, sekarang harus ya.
Tapi justru semangatnya itu di gimana kita nge-grow bisnis gitu.
Dan di bisnis itu sendiri ada value-nya kan.
Nggak cuman misalnya buat kita sendiri.
Tapi kita juga bisa impact ke yang lain gitu kan.
Impact ke yang lain juga.
Menarik tadi pertanyaan soal impact ke yang lain.
Itu salah satu impact yang ingin dicapai?
Apa tuh kira-kira?
Sebenarnya gini ya.
Kayak misalnya tenan atau brand yang join ke Hijab.
Itu kan biasanya mereka mungkin mulainya dari industri rumahan.
Mungkin biasanya mereka melahirkan.
Terus harus resign dari kantor misalnya.
Tapi masih bisa tetap berkarya gitu.
Jadi di situ ya salah satu unsur empowerment juga.
Di mana ya kita mungkin mereka sebelumnya cuma misalnya kerja buat dirinya sendiri.
Kayak tadi ceritanya aku juga.
Tapi ketika bikin usaha sendiri, mereka juga jadi bisa mempekerjakan beberapa orang.
Atau mungkin dari tetangga tetangganya dulu.
Bahkan ada yang cerita dia punya konveksi di Garut.
Itu.
Penjahitnya sampai bisa bangun rumah gitu.
Dari karena dapat orderan baju itu.
Jadi kayak, oh, luar biasa banget sih.
Mungkin gini, impact dari segi kayak tadi misalnya kantoran.
Oke, dapat gaji bagus gitu misalnya.
Tapi mungkin buat kita sama keluarga kita.
Tapi ketika kita mempekerjakan orang.
Itu bisa punya impact Lebih luas. lebih luas lagi. Iya.
Ini nggak sih waktu mulai berbisnis?
Ada perangai yang baru kelihatan muncul pas bisnis.
Nggak kayak waktu kantoran, perangai itu nggak muncul.
Karena mungkin resikonya nggak di kita gitu.
Resikonya di orang lain.
Pas mulai di bisnis, terus kita mulai ngerasa.
Gue baru ketemu nih sama karakter sih.
Ternyata gue misalnya galak gitu misalnya.
Atau sebaliknya, gue baru sadar kayaknya gue rada sabar nih untuk jalanin bisnis.
Apa sih gaya kepemimpinan yang baru kerasa muncul ketika mulai jalanin bisnis?
Jadi memang gini ya.
Dan di situ pasti ada stress level yang harus dihadapin.
Bukan cuma kerja aja gitu kan.
Tapi kalau business owner itu stress levelnya mungkin lebih tinggi.
Nah, bahkan ada yang misalnya ngasih quotes gitu.
Kalau belum bangun tengah malam terus.
Belum berada dalam titik yang udah ini banget nih. Iya.
Pastinya ada kayak gitu.
Apalagi ya waktu itu mulai usaha masih umur 25 gitu kan. Iya.
Jadi ketika pernah ada suatu waktu yang benar-benar ya stress levelnya tinggi.
Pernah tuh berubah karakternya.
Agak jadi sedikit.
Nggak sedikit sih.
Tapi habis itu sadar sih.
Sadar bahwa kita nggak bisa jadiin suatu hal eksternal itu ngerubah karakter kita gitu.
Jadi justru di situ tesnya gitu.
kalau misalnya dibayar
Dibalik lagi, justru tes yang diberikan sama Allah gitu.
Kita dikasih stress level ini, kita masih bisa nggak jadi tetap menjaga karakter yang baiknya itu gitu.
Jadi justru di situ sih.
Tapi terus Ajeng sekarang udah nggak semarah-marah dulu?
Iya, itu udah alhamdulillah udah lewat.
Saya belum.
Lewat. Udah lewat.
Karena tadi kan kita sempat ngomongin ya bahwa kadang-kadang ketika kita menjalankan bisnis.
Kita suka masih kebangun tengah malam mikirin itu gitu.
Gue kayaknya baru beberapa minggu yang lalu sempat rame di sosmed.
Gara-gara gue bilang jam 00.44 gue masih mikirin kerjaan gitu.
Terus, tapi lama-lama gue pikir-pikir, sebenarnya nggak terlalu aneh jam 00.44 atau tengah malam mikirin kerjaan.
Karena kadang-kadang kita suka mikirin yang kita sayang juga di jam-jam yang nggak jelas kan.
Kalau kita sepeduli itu dengan bisnis itu, ya wajar-wajar aja.
Kadang-kadang akhir pekan juga masih.
Ada fase-fasenya di setiap pebisnis kali ya.
Dan memang goalsnya itu sih emang ya pastinya kita pengen well-being kita semuanya bagus dong gitu.
Dan gimana caranya kita ya memanage emosi, memanage waktu, dan lain-lain supaya menemukan titik keseimbangan. Yeah.
itu dia yang dicari cari sama soekarno titik keseimbangan
Tapi ketika menjalankan bisnis, apa yang terasa menjadi tantangan terbesarnya?
Apakah itu tadi mengelola emosi?
Karena kalau kita nggak bisa menguasai diri kita sendiri agak susah.
Ataukah aspek-aspek lain dari bisnis yang nggak kebayang?
Karena banyak anak-anak muda yang mungkin saat ini lagi nonton, mereka mikir bisnis ide-ide kreatif.
Padahal kan execution segalanya.
Di dalam execution ada tenaga kerja, HR dan segala macam.
Apa tuh di bisnis yang merupakan tantangan yang, oh, buat gue ini sih yang terberat gitu?
Oke, jadi pastinya bisnis itu kan ada stage-stage-nya kan. Dari stage 1, stage
Mungkin kalau yang stage 1 tuh baru mulai.
Stage 2 tuh udah mulai product market fit, udah mulai ketemu gitu.
Yang ketiga itu yang udah scale up.
Yang mungkin contoh-contohnya perusahaan-perusahaan untuk yang e-commerce yang unicorn-unicorn lah.
Yang udah level 3.
Nah, memang yang paling berat itu di satu kedua.
Karena nemuin produk market fitnya itu gitu. Transisinya. Iya.
Kadang kita punya idealisme gitu.
Misalnya seorang desainer punya idealisme pengen bikin baju kayak gini.
Tapi nggak fit sama marketnya.
Gimana marketnya mau beli gitu kan. Iya, betul.
Nah, struggle-nya untuk menuju product market fit itu bisa dibilang itu yang paling mungkin bagi teman-teman yang baru mulai bisnis juga pasti akan ngerasain.
Untuk Hijupnya sendiri, kan sebagai platform kan juga mesti nemuin product market fit juga kan.
Dari pertama kan MVP aja dulu.
Kita lihat tractionnya seperti apa, kita analisa.
Itu juga berat juga ya?
Iya, itu yang waktu itu dirasain kayak gitu.
Karena ketika ada di level 1 mau ke level 2.
Itu kan resource-nya nggak sebanyak mungkin yang udah di level 2 ke 3 atau ketiga karena udah banyak investor.
Jadi harus berdarah-darah sendiri.
Yang tadi saat-saat di mana mikirin segala macamnya sendiri mungkin.
Yang sampai kebangun malam-malam.
Nah itu karena tadi itu resource-nya belum, mungkin belum terlalu banyak.
Tapi challenge untuk nemuin product market fit-nya itu udah harus naik kelas gitu.
Kalau enggak, kelamaan di sini bisa habis kan uang.
Untuk Hijup sendiri ya, yang membantu Hijup untuk mendapatkan product market fit.
Apakah ngebaca dari reaksi market atau ngebaca dari usernya?
Artinya desainer yang naruh atau dari konsumen yang bertransaksi?
Yang mana? Dari both sih, dua-duanya. Dua-duanya ya? Dua-duanya.
Tapi yang paling penting customer dulu. Customer dulu.
Karena kita lihat kayak gini, misalnya dari sekian banyak yang visit, berapa ya conversionnya gitu.
Kenapa sih misalnya nggak convert?
Nah, kita tanya nih sama customer ini.
Apa sih faktor-faktornya yang bikin mereka convert?
Misalnya dari segi harga, di price range berapa gitu.
Di kualitas barang yang kayak gimana, brand apa yang dia suka gitu.
Jadi nemuin itunya.
Berarti kurang lebihnya agak-agak kayak ini ya.
Hijab tuh ada peran apa sih namanya kalau misalnya wirausaha dibantu untuk di grooming gitu.
Ada peran kayak gitu ya, ada ngebantunya untuk menumbuh kembangkan.
Tentu kan kebaikan desainernya adalah kebaikan hijab juga. Betul.
Kalau ditanya benefit apa yang dirasakan oleh mereka yang naro ke Hitch Up?
Apa benefitnya, apa featuresnya gitu.
Jadi misalnya nih ada brand baru, baru mulai.
Misalnya baru 3 bulan, 4 bulan gitu. Tapi
Kita tahu nih bagus nih, potensial banget.
Terus kita bantu buat grooming dari mulai.
Positioningnya bagusnya kayak gini gitu.
Terus misalnya kita bantu misalnya buat video.
Kita banyak profiling gitu di YouTube channel kita.
Jadi dia mulai kedengeran juga nih ke market gitu.
Bisa juga sebaliknya sih.
Misalnya dia udah punya brand yang cukup bagus, masuk hijab.
Jadi tambah istilahnya kolomnya tambah gede gitu.
Jadi Hijab bisa dibilang kayak karena kita mengkurasi, jadi kayak lembaga lembaga yang melegitimasi bahwa.
Orang percaya, sangat percaya sama Hitch Up-nya ya.
Sehingga apa pun yang kemudian muncul di situ jadi legitimasi gitu.
Ini ada di hijab berarti valid gitu.
Kita berusaha buat menjaga itu sih.
Kita berusaha buat menjaga itu.
Supaya ya secara kualitasnya juga bagus.
Karakter brandnya juga terjaga.
Sedikit keluar dari bisnis, tapi masih terkait.
Kaitannya sama pernikahan.
Kan kalau satu pernikahan ada dua entrepreneur.
Dengan bisnis yang beda.
Asumsinya ya, orang suka saling ngasih masukan, saling itu.
Apakah sendiri-sendiri, nggak ada bisnis bisnis lu, gue nggak mau ganggu gitu.
Atau sebenarnya dibuka.
Ini gimana ya, bisa ngebantu nggak?
Dan gimana caranya pembicaraan itu selesai kalau lagi diskusi soal kerja, udah selesai gitu.
Soalnya tidurnya bareng juga kan.
Jangan sampai pas udah tidur, aku masih kepikiran nih omongan kamu tadi.
Jadi nggak tidur gitu.
Itu gimana tuh? Apakah ada
Ada diskusi atau sendiri-sendiri atau?
Kalau aku sih prinsipnya gini ya.
Ketika perempuan itu berbisnis, dia harus dapat support dari suaminya.
Sama juga suami gitu.
Harus dapat support dari istrinya ya nggak sih?
Harus dapat support dari lingkungan terdekat ya, support systemnya.
Jadi bukan cuman suami sih, dari mulai orang tua.
Jadi atau saudara-saudara.
Jadi mereka juga bisa ngasih support system yang baik.
Nah, suami juga gitu.
Baik misalnya bareng bisnisnya.
Ataupun bisnis yang berbeda.
Itu harus sama-sama support.
Nah, kalau konteksnya di sini.
Kalau Mas Zaky itu kan memang dari mulai awal memang udah bisnis duluan.
Jadi waktu aku masih kerja, Mas Zaky udah mulai duluan.
Jadi bisa dibilang bisa jadi mentor gitu.
Karena udah jalan duluan nih.
Jadi Hitch Up masih di stage 1.
Mungkin Bukalapak udah di stage 2, bahkan udah di stage 3.
Jadi udah kayak gimana ya baiknya gitu.
Karena kita masih di stage 1 nih.
Bisnis modelnya beda.
Tapi ada masukan-masukan yang pasti sangat berharga gitu.
Buat hijab selalu bisa naik ke stage-stage selanjutnya. Ya. Ada.
Ada aturan tidak tertulis nggak di rumah?
Kalau misalkan kita mau ngomongin kerjaan.
Pastiin cuma sampai jam segini.
atau nggak ngomongin kerjaan di depan anak anak
Nggak dilakukan di meja makan.
Atau justru nggak dilakuin di kamar tidur gitu?
Random aja sih sebenarnya. Random aja. Dan ketika
Ketika pandemi ini kan.
semuanya kan dibawa ke rumah ya
Jadi makin-makin nggak bisa menghindar ke mana pun.
Pasti lagi pada kerja gitu.
Tapi ada ruangan-ruangannya.
Maksudnya ada ruangan yang
Emang ini ruangan buat kerja gitu.
Jadi mungkin setelah dari ruangan kerja.
Itu mungkin beda.
Beda apa ya?
Beda vibration kali ya.
Beda vibe-nya ya. Kalau Iya.
Kalau di ruangan kerja kan serius gitu kan.
Mungkin ngomongin yang masalah kerjaan bisa di ruang kerja gitu.
Oh. Kalau di kamar?
Kalau di kamar ya
Kalau misalnya emang penting banget.
Tapi ya kita bisa tahu batasan masing-masing lah gitu.
Kayak nggak usah terlalu ditulis banget lah gitu. Iya.
Menarik ya, selalu menarik ngelihat ada dua entrepreneur di satu rumah.
Kayak tadi itu inkubator istilah yang gue cari. Oh iya, inkubator.
Ya kan ada ini, ada mentorship.
Habis itu Hijabnya sendiri juga semacam inkubator kepada desainer-desainer ini.
Kitanya atau Ajengnya tetap dapat ilmu.
Orang yang bermitra dengan Ajeng juga dapat ilmu.
Jadi jalan terus.
Tapi Ajengnya sendiri nyari ilmu-ilmu baru.
Iyalah pastinya.
Kalau misalnya waktunya habis gitu untuk bisnis.
Atau emang selalu ngeluangin waktu?
Kita kadang-kadang kan punya pertanyaan.
Nah, ketika punya pertanyaan ya kita langsung aja cari-cari jawabannya gitu.
Bisa dari mana aja sih resource-nya.
Sekarang juga kan.
Apalagi udah semuanya online kan.
Kita bisa lihat di internet banyak banget lah.
Jadi ya apalagi ada suami juga buat teman diskusi juga.
Emang makin ke sini ya.
Terutama karena pandemi.
Dampaknya adalah kelahiran entrepreneurship yang cukup tinggi.
Dibantu dengan ketersediaan teknologinya juga sekarang udah jauh.
Kayak misalkan punya apa, laptop gitu.
Atau akses internet.
Ataupun sosmed itu kan semua mempermudah.
Jadi secara fasilitas.
Ini adalah tahun atau masa-masa yang terbaik untuk jadi entrepreneur?
Paling yang mesti diisi adalah keilmuannya gitu.
Karena ada fasilitas tapi
Nah, kaitannya dengan pandemi adalah
Apa yang mengubah Hitch Up karena pandemi?
Kita tadi sempat basa-basi sedikit ngobrol-ngobrol soal tadinya dikurasi dan dipilih.
Kemudian sekarang terbuka.
Jadi kalau dulu tuh kita kurasinya bisa dibilang ketat lah gitu.
Kita barangnya harus sampelnya taruh di kantor dulu.
Diperiksa dulu.
Pemotretan juga di kantor gitu.
Pakai timnya Hitch Up gitu.
Nah, sekarang kita udah mulai open gitu.
Jadi tenan-tenan yang baru bergabung ini.
Brand-brand yang baru bergabung ini.
Mereka bisa melakukan photoshoot sendiri.
Mereka bisa upload sendiri dari rumah mereka gitu.
Jadi yang tadinya dilakukan sama hijab.
Itu bisa dilakukan sama mereka.
Dan mereka bisa ngirim langsung dari mereka sendiri.
Ini karena mengakomodir mereka yang benar-benar butuh untuk berwirausaha gitu kali ya? Iya.
Karena pandemi gitu.
Ya, itu juga.
Dan memang dengan kondisi pandemi ini kita kan sekarang ngurangin kontak kan.
Kalau semakin banyak foto yang harus dilakukan di kantor kan.
Itu juga nggak bagus.
Jadi kita justru dengan seperti ini.
Kita alhamdulillah grow-nya juga jadi makin bagus gitu.
Busana muslimah ya, itu hitungannya fast fashion.
Ada beberapa yang fast fashion.
Ada yang beberapa justru yang dia sustainable fashion.
Tergantung brand itu milihnya bahan yang mana.
Tergantung pilihan para brand itu sendiri sih.
Gue kan rada kurang paham ya. Positioning.
itu gue nanya fast fashion juga karena ada tulisannya di sini
Bedanya fast fashion sama sustainable fashion itu apa sebenarnya?
Mungkin yang nonton juga nggak tahu.
Gue membantu lu gitu biar rasa penasaran lu terakomodir sama gue.
Jadi mungkin kalau fast fashion itu.
Yang mana mereka punya koleksi itu cepat gitu keluarnya.
Ada yang setiap bulan ngeluarin koleksi baru.
Ada yang bahkan setiap minggu ngeluarin koleksi baru.
Nah, itu kan punya impact, misalnya karena sirkulasinya cepat.
Mungkin orang jadi kayak.
Oke, gue beli yang baru.
Yang lama dibuang gitu kan.
Sehingga sampahnya semakin banyak.
Nah, yang sustainable fashion tuh dia consider consider itu.
Gimana caranya dia menghasilkan produk fashion.
Tapi nggak nyampah gitu. Oh.
Tapi consider lingkungan gitu.
Tapi bisa juga dilakukan dengan memilih bahan yang ramah lingkungan misalnya.
Nah, gimana ya? Gimana caranya desainer-desainer yang naro karyanya?
Bisnisnya di Icap.
Bisa terus ngejar tuh. Kalau
Kalau misalkan kita mau itu sustainable ataupun fast fashion.
Itu kan ada semacam tren yang mesti disusul gitu, dikejar gitu.
Gimana tuh cara mereka biasanya?
Atau dari Hishamnya sendiri ngasih masukannya seperti apa?
Kalau di hijab sendiri sih kita mulai pelan-pelan ya menginfluence.
Kayak misalnya Hijab sendiri bikin basic collection.
Jadi basic collection itu yang kayak melengkapin koleksinya designers gitu.
Kayak misalnya inner hijab.
Terus misalnya kaos buat inner baju, legging.
Itu yang pakai bahannya yang lebih ramah lingkungan.
Jadi kayak 2 minggu masuk ke tanah itu dia bisa langsung terserap.
Karena itu pakainya ini bubuk kayu.
Jadi kita kerjasama sama satu perusahaan ya.
Perusahaan dari Austria yang emang dia spesialisasinya dibikin bahan itu gitu.
Kita pelan-pelan influence-nya.
Karena kita nggak bisa istilahnya kayak merubah dengan membalikan telapak tangan. Iya, betul.
Agak susah gitu.
Karena ini kan industri yang udah terbentuk gitu.
Bahan sendiri atau benang sendiri kita udah.
Udah punya industri yang besar di situ kan.
Jadi untuk ngerubah dari hulu ke hilir perlu waktu gitu.
Tapi kalau menurut aku mulai dari kita beli produk yang dibikin sama designers Indonesia.
Itu udah bisa dibilang mengefisiensi rantai karbon yang keluar.
Dibanding kita misalnya mesti beli produk yang harus di shipping pakai kapal gitu.
Kapalnya nyangkut.
Oh, kayak yang di situ tuh, terusan Suez.
Jadi kan banyak karbon yang keluar.
Jadi dengan kita misalnya mengefisiensikan rantai industri itu di Indonesia itu bagus banget sih kalau menurut aku ya.
Tapi bahwa tadi Ajeng cerita bermitranya sama sebuah perusahaan di Austria.
Berarti mungkin itu jadi pemancing semangat juga untuk entrepreneur Indonesia.
Bahwa peluang juga nih untuk kita mengembangkan bisnis ke arah sana.
Karena tadi yang seperti saya, ya kita nggak bisa cepat.
Tapi kan bisa dimulai dari sekarang gitu.
Ada semacam milestone yang ingin dicapai nggak sih sama Hijab ke depannya gitu, yang tentu kan sepanjang perjalanannya, berarti total udah berapa lama ya?
Wow, satu dekade.
Pasti ada satu dekade nengok ke belakang, pasti ada, gila gue inget banget dulu kantor pertama kayak apa gitu kan.
Ada sejumlah milestone yang sudah tercapai.
Tapi ke depannya apalagi kira-kira yang ingin dicapai sama Hicap?
Pengennya sih seperti yang tadi ya, di mata kuliah yang waktu itu lagi.
Inspirasi itu gimana hijab itu bisa ya diterima bukan cuma di Indonesia, tapi juga bisa jadi inspirasi juga di luar gitu.
Bisa jadi kebanggaan Indonesia lah gitu.
Dan tentunya juga bisa banyak memberikan impact di Indonesia.
Waktu itu di materi stand up comedy gue pernah ngebahas soal udah waktunya kita menawarkan sesuatu kepada dunia ketimbang hanya mengkonsumsi apa yang dunia tawarkan.
soalnya kan untuk waktu yang cukup lama kita konsumsi mulu kan kita marketnya dunia
Konsumsi mulu kan, kita marketnya dunia gitu.
Sementara secara kemampuan hijab juga kelihatannya udah geser ke sana, udah menuju ke sana.
Kita bisa menawarkan sesuatu kepada dunia, termasuk dalam hal ini adalah busana muslimahnya gitu.
Dan secara, karena Ajeng lihat sendiri, secara desain, secara kualitas kita sebenarnya udah siap.
Dan ini ya, apa, karena keunikannya desainer-desainer Indonesia itu, dia tahu taste-nya dari Indonesia sendiri tuh kayak gimana, sukanya dari sisi warna-warnanya apa.
Patternnya seperti apa gitu.
Jadi kebanyakan tuh punya loyalis loyalisnya gitu.
Itu kalau brand apa desainer-desainer di dalam hijab itu berarti konsumennya masih dari Indonesia ataukah ada yang udah mulai keluar?
Ketika mereka udah mulai keluar tuh berarti apa? Mulai pelan-pelan ngebuka market gitu atau? Iya.
Mulai pelan-pelan membuka market dan memang di kayak misalnya contoh ke Malaysia.
Aja, di Malaysia aja.
Waktu itu saya pernah ke Malaysia dan dia ada satu orang yang nanya, ini kerudungnya beli di mana gitu.
Karena ini beda sama yang ada banyak di Malaysia.
Jadi keunikannya produk Indonesia tuh punya apa ya, punya daya tarik lah di luar itu.
Ada sesuatu yang kayaknya mutlak banget kelihatan dimiliki sama bangsa ini, itu adalah karakter dan beragam gitu kan.
Maksudnya kita kaya akan budaya, budaya itu datang dengan karakter masing-masing.
Diturunkan ke fashion itu jadi karakter yang unik lagi gitu.
Jadi kaya banget ya.
Kalau ada masukan dari Ajeng ya, untuk siapa pun gitu entrepreneur yang bilang,
Gue juga pengen fashion muslimah selain tentunya bergabung dengan hijab.
Apa kira-kira yang bisa membantu mereka untuk mengembangkan bisnis mereka?
Apa sih yang harus dipikirkan oleh entrepreneur di bidang fashion muslimah?
Oke, aku mungkin punya 5 tips ya di sini ya.
Yang pertama H untuk honest, jujur.
Arti kayak gini, kita mulai dari diri kita sendiri gitu.
Jadi apakah itu merupakan bagian dari passion kita?
Karena emang dalam dunia entrepreneur itu kalau kita nggak mulai dari kita sendiri, why yang kuat dari kita sendiri.
Itu ya ke depannya pasti banyak tantangan.
Dan ketika kita menghadapi tantangan itu, kita akan mudah goyah ketika dari diri kita sendiri why-nya nggak kuat gitu.
Jadi honest terhadap jawaban akan why-nya itu.
Itu penting banget gitu yang satu.
Terus yang kedua I untuk inovatif.
I untuk
Inovatif.
Jadi sekarang itu kan market udah punya banyak produk gitu.
Kalau kita mau bisnis dan kita masukin barang yang sama, nggak ada nilai tambahnya.
Terus value apa yang harus ditukar sama customer gitu.
Jadi harus ada unsur inovasinya, inovasi apa yang diberikan gitu.
Dan di sini memang inovasi itu butuh banyak apa ya, ilmu lah gitu.
Kita harus banyak research.
Kita harus banyak lihat market, apa yang nilai tambah yang bisa diberikan.
Orang banyak ngeremnya.
Gue perhatiin gitu ya, kalau mau bisnis tuh kayak nahan-nahan gitu, ragu-ragu gitu ya. Waktu.
Waktu masih kuliah gitu juga.
Dan kenapa ini jadi tips yang ketiga?
Karena gini, waktu itu waktu masih kuliah kan suka banget ikutan seminar.
Waktu itu pembicaranya Om Bob Sadino.
Terus ada yang nanya.
Nanyanya susah banget.
Jelimet banget gitu.
Terus dipanggil ke depan, ke panggung.
Udah lakuin aja.
Kadang-kadang gini, kadang-kadang kita mungkin ilmu kita terlalu banyak gitu.
Atau mungkin ada ketakutan-ketakutan yang harus di-manage.
Tapi kita nggak bakalan bisa melewati itu tanpa kita melakukannya gitu.
Sama kayak kita misalnya belajar berenang.
Atau belajar naik sepeda.
Jadi kegagalan itu.
Perlu gitu.
Kalau bisa dibilang penting.
Karena di Indonesia itu mungkin budaya kegagalan itu nggak di embrace.
Mungkin beda sama mungkin di Silicon Valley gitu misalnya.
Atau di Amerika gitu.
Jadi kita kadang-kadang perlu buat mencoba kegagalan.
Ketika kita gagal, kita jadinya belajar.
Paling nggak kita belajar.
Apalagi Indonesia sekarang kan banyak generasi muda ya.
Ya emang kita harus cobain dulu gitu.
Sebelum kita geser ke U-nya.
Sebenarnya tadi Ajeng juga ada sempat cerita bahwa Ajeng sendiri aja di hijab juga mulai dengan MVP gitu.
Kebanyakan orang tuh berpikir produknya tuh atau layanannya harus sempurna gitu. Harus jadi dulu,
Padahal mulai dari yang paling minimum yang kita bisa lakukan.
Terus kita lihat apa yang kita bisa perbaiki, kita tambahin gitu kan.
Jadi emang kuncinya adalah ya semua juga bertumbuh gitu.
Kayak waktu awal-awal bikin foto pemotretan, foto fashion gitu kan.
Nah, kita lihat-lihat, oke, ini yang kurang ini, yang kurang ini.
Kalau modelnya kayak gini ya kita jadi bisa testing gitu.
Terus yang keempat U.
Ini juga penting.
Karena kita harus nemuin apa sih DNA kita yang ngebedain sama yang lain.
Karena kalau nggak bising banget kompetitor gitu ya. Karena dalam Iya, iya.
Karena sekarang mungkin market udah dibanjiri dengan banyak produk.
Apa sih uniqueness-nya, apa sih karakter yang membedakan sama yang lain gitu.
Kayak misalnya hijab.
Hijab e-commerce khusus buat busana muslim gitu.
Mungkin ada banyak e-commerce e-commerce yang lain.
Tapi yang membedakan Hijab sama yang lain adalah di sini curated untuk baju muslim gitu.
Nah, terus yang kelima.
Kuncinya tuh curatednya itu tadi ya.
Yang kelima, ini walaupun terakhir tapi di ultimate nih.
P untuk pray.
Dunia ini penuh dengan ketidakpastian.
Asli, ini pandemi salah satunya.
Gue pikir P pandemi enggak ya? Iya.
Karena kalau misalnya kita cuma ngandelin ke diri kita sendiri, kita bakalan gampang stres.
Kayak itu tadi, momen-momen ketika dulu-dulu itu yang waduh pokoknya stressful, karakter bisa berubah karena kondisi mungkin yang sangat stressful itu.
Tapi kalau kita balik lagi, oh ternyata itu ujian gitu.
Oh, ternyata jawabannya ada kok sebenarnya gitu.
Nah, itu tadi 5 poin yang luar biasa.
Terutama P-nya yang terakhir itu ya.
Nggak ketebak P-nya ternyata pray.
Saya pikir pandemi.
Tidak mungkin Panji.
Kali ini adalah ajang.
Moga-moga bisa ngasih incredible insights juga untuk Anda dalam membangun bisnis.
Nah, berbicara tentang sesuatu yang incredible,
Ini sesuatu yang jadi rekomendasi gue pribadi karena gue rasa device ini juga pas sama gue untuk kebutuhan gue, seorang multitasker.
Sekali waktu bisa ngerjain beberapa hal, dilakukan sepanjang hari, setiap hari.
Ini adalah Asus ZenBook Duo 14 UX 4.
Merupakan series terbaru dari lini ZenBook series yang didukung dengan Windows Hello.
Kemudian dilengkapi juga dengan AIPT.
Ajeng, terima kasih banyak atas waktunya untuk ngobrol-ngobrol.
Dan inilah dia episode The Incredibles kali ini.
Semoga bisa ngasih incredible insight untuk lo.
Dan kita akan ketemu di The Incredibles episode berikutnya.